Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo kembali mendapat dukungan untuk maju pada Pilpres 2024.
Dukungan kali ini datang dari ulama hingga cendekiawan muslim se-Jawa Tengah.
Dukungan untuk Ganjar Pranowo menjadi presiden periode 2024-2029 terus mengalir dari berbagai kalangan.
Kali ini dukungan datang dari ratusan ulama, Habib hingga cendekiawan Muslim se-Jawa Tengah. Para kiai, para ulama, bahkan juga para akademisi juga ngumpul. Insya Allah untuk apa? Tujuannya adalah insya Allah Bapak Haji Ganjar Pranowo ini layak kita usung untuk kepemimpinan periode 2024-2029 insya Allah.
Menjadi presiden. Menurut pemimpin Ponpes Darul Qulub Wanufus Magelang Japar Numeri,
Ganjar memiliki kriteria yang cocok untuk menjadi presiden.
Yakni jujur, amanah, komunikatif, merakyat, serta pintar dan bijaksana.
Karakter ini telah dibuktikan oleh rekam jejaknya selama menjadi anggota Dewan Perwakilan Rakyat.
Dan selama memimpin Jawa Tengah.
Saya lihat dan saya rasakan beliau adalah luar biasa, yang cerdik ya, yang cerdas.
Yang memang amanah dan tanggung jawab di dalam memerintah Jawa Tengah ini dua periode luar biasa.
Jadi ada tahapan untuk beliau ini bisa, untuk nasional bisa.
Dan itu sangat mampu dan itu yang kami nilai adalah beliau layak untuk menjadi presiden.
Sementara itu, Kiai HM Sumanto selaku pemimpin wilayah Matlaul Anwar Jawa Tengah juga menilai.
Ganjar memberikan perhatian. Agar kau mencintainya.
Dan memiliki kedekatan dengan para ulama. Allah adalah orang yang paling
Maka ia sangat berharap Ganjar dapat memimpin bangsa Indonesia melalui pemilu 2024. Dinyatakan bahwa menerbitkan
Selaku orang-orang yang dituakan di situ sangat mendukung beliau.
Secara umum di Jawa Tengah beliau baik.
Umum ya, jadi karena kami berkecimpung di dalam pendidikan agama.
Beliau sangat sangat perhatian terhadap kegiatan keagamaan itu.
Jika Allah berkehendak, semua itu kan kita nggak tahu ya.
Ketika Allah sudah kun fayakun, siapa pun tidak bisa menghalang-halangi.
Harapan kami ya paling tidak di sila Pancasila itu kesejahteraan.
Nampak di situ kemudian sila pertama ketuhanan tetap dijaga sehingga apa yang ada di dalam nilai-nilai Pancasila itu.
Akan terimplementasikan dalam kehidupan di bawah pimpinan Bapak Ganjar Pranowo.
Selain mendeklarasikan dukungan untuk Ganjar Pranowo, para ulama, Habib, dan cendekiawan yang hadir
Bersama-sama menggelar acara doa bersama untuk kebaikan dan kemajuan bangsa Indonesia.
Acara deklarasi ini juga turut menampilkan kesenian tari dan rebana untuk menunjukkan akulturasi budaya Islam serta Jawa.